Jadi selama ini yang gue lakuin ke lo itu salah?
Sumpah ya, Cit.
Gue capek ngadepin lu yang terus-terusan kayak gini.
Lu bisa gak sih berubah?
Lu gak pengen hubungan kita lanjut?
Lu lihat diri lu sekarang.
Udah ketemu jalan keluarnya?
Mau berubah atau putus?
Lo main datang kayak gini bukannya ngomong basa-basi apa kayak dulu.
Gue udah gak bisa basa-basi lagi sama lo.
Karena hubungan gue sama lu itu niatnya serius.
Jadi mending sekarang lo pilih aja.
Lo mau putus atau berubah?
Niat gue ngajakin lo ngomong di sini tuh sebenarnya buat kita ngomongin tentang masalah kita berdua.
Lu tahu sendiri kan?
Sikap lu tuh kemarin udah kelewatan.
Gue sama Dide tuh gak ada apa-apa.
Dan Dinda juga udah ngejelasin.
Kalau kita berdua gak ada apa.
niat gue ngomongin tentang masalah kita berdua
Ya asal lo tau ya.
Dan gue ngerasa kemarin lu salah.
Itu buruk di mata orang lain.
Sorry kalau gue harus ngejelasin ini.
Karena gue berpikir secara objektif, Cit.
karena gue berpikir secara objektif cip
Jadi maksud lo,
Gue buruk di mata lo.

Gue lakuin ke lo itu salah?
Sumpah ya, Cit.
gue capek ngadepin lo yang terus terusan kayak gini
Capek ngadepin lu yang terus-terusan kayak gini.
Lu bisa gak sih berubah?
Lu gak pengen hubungan kita lanjut?
Lu lihat diri lu sekarang.
Lu gak mikirin Putri sekarang gimana?
Karena lo terus-terusan dihantui sama emosi.

Putri kenapa?

Kalau lu ngebahas hal-hal yang gak penting.
Akhirnya hal-hal yang penting lo.
Ngapain?
Kok lo gak kasih tau ke gue sih?
Kalau Tante Nawang itu udah tahu.
Putri dicabut. Gue kan sekarang ngerasa gue bukan sahabat yang baik karena nggak ada buat Putri saat dia ada masalah.
Sorry Cit, gue belum sempet kasih tahu soal ini.
Kemarin kan situasinya nggak memungkinkan.
Gue pikir lo udah denger sendiri dari Putri.
Ya kan biasanya lo kontek-kontekan terus sama Putri.
Jarang banget kan?
Gara-gara gue berantem sama Atta kemarin nih. Jadi gue lost kontak kemarin sama Putri.
Ini sekarang gue mau ke rumah Putri.
Mau nengokin Tante Nawang sama Putri.
Kalau kita ketemu di sana aja gimana? Nanti gue ceritain detailnya.
Gue udah on the way sekarang.
Kok Citra jadi berubah kayak gini ya? Semenjak pacaran sama Atta.
Rizky, baru mau berangkat kuliah, sayang.
Aku sih kuliah siang, mah. Cuma aku mau ke rumah Putri.
Ya ampun, Putri sama Bu Nawang apa kabarnya sih? Baik-baik aja kan?
Sebenarnya nggak baik-baik aja sih, Ma.
Maksud kamu gak baik-baik gimana?
Putri ketahuan bohong, mah. Soal beasiswanya yang dicabut.
Selama ini Putri juga pura-pura kuliah, padahal Putri kerja di.
Di mobil mama ngangkatnya. Mama harus cepet-cepet ke kantor, maaf ya. Nanti mama usahain pulang cepat supaya dengerin cerita kamu lagi ya. Mama dapat telepon dari siapa sih?
Apa jangan-jangan itu telepon dari Om Alex?
Kamu lagi ngapain sih sebenarnya?
Kenapa telepon aku gak diangkat-angkat dari tadi?
Kalau mau telepon aku, kamu WA aku dulu dong.
Aku kan gak mau sampai Rifki tahu.
Nanti dia bisa pergi lagi dari rumah.
Kenapa kok malah kebalikan sih?
Malah kamu yang takut sama Rizky.
Mestinya Rizky yang takut sama kamu.
Seharusnya sekali-sekali kamu harus tegas sama dia.
Iya, kamu sama pangeran.
Pangeran pergi dari rumah.
Dan hubungan kamu kayak begitu.
Aku gak mau disamain sama kamu dan pangeran.
Sebenarnya kamu mau telepon aku mau apa sih?
Soal yang kamu bilang kemarin.
Kamu mau ngasih aku bantuan.
Apa kamu udah ketemu investor-investor yang mau bantu perusahaan aku?
Udah kamu urus itu semua?
Lex, itu lagi aku urus sekarang.
Pokoknya kalau udah beres nanti aku kasih kabar ke kamu.
Kamu jangan dikit-dikit telepon aku.
Pagi-pagi Alex udah bikin moodku berantakan aja.
Aku pikir teleponnya penting.
Taunya cuma nanyain itu.
Gara-gara dia telepon aku jadi ninggalin Rizky yang mau cerita soal Putri dan Nawang.
Aku jadi kepikiran sama mereka.
Tadi Rizky bilang kalau Putri pura-pura kuliah buat nutupin dari Nawang kalau dia udah gak kuliah lagi.
Karena beasiswanya dicabut.
Pasti Putri ngelakuin itu.
Karena dia nggak mau nyusahin Nawang.
Dia gak mau Nawang harus repot cari uang buat lanjutin kuliahnya.
Lagi-lagi ini masalah ekonomi.
Kasian Bu Nawang.
Kalau dulu aku dan Alex nggak ngambil harta suaminya.
Pasti sekarang dia nggak perlu kesulitan biayain kuliah Putri.
Ibu bangun dong, Bu.
Ibu, akhirnya ibu bangun.
Kamu kenapa sedih, sayang?
Tadi badan ibu itu demam.
Terus tiba-tiba ibu pingsan.
Badan ibu juga jadi dingin banget.
Soalnya kan ibu gak pernah pingsan sampai kayak gini, Bu.
Aku gak apa-apa.
Ibu gak apa-apa, Put.
Mungkin ibu cuma kecapean juga.
Masuk angin kali ya.
Gak usah, Put.
Ibu minum obat.
Dari warung juga udah sembuh nanti.
Pasti kalian yang bawa saya ke dalam ya.